Tiga pelajar SMP Negeri 1 Jetis Ponorogo, Jawa Timur.
Membuat alat pendeteksi SIM dan KTP.
Untuk menghidupkan mesin sepeda motor.
Ketiga pelajar yang masih duduk di bangku kelas 8 ini.
Adalah Andian Rahman, Funky Agrindatama, dan Maulana Bintang Pratama.
Perangkat ini ditambahkan pada sepeda motor dan mesin kendaraan.
Akan menyala jika sensor yang dipasang mendeteksi data dalam KTP dan SIM pemiliknya.
Selain sederhana, biaya pembuatan alat ini cukup murah, tidak lebih dari Rp250.000.
Yang dibutuhkan adalah komponen Radio Frequency Identification atau RFID.
Yang berfungsi mendeteksi chip dalam KTP dan microcontroller Arduino Nano.
Alat ini dihasilkan setelah penelitian selama lebih dari 8 bulan dan belasan kali uji coba.
Sistem kerja alat kami adalah jika kami scan di RFID pakai KTP.
Maka sepeda motor bisa distarter.
Jika belum, sepeda motor tidak bisa di starter.

Akan meminimalisir pengendara sepeda motor di bawah umur.
Karena mereka belum memiliki KTP ataupun SIM.
Jadi jika orang tua mereka tidak memberikan KTP ataupun KTP kepada mereka.
Maka mereka tidak bisa naik sepeda motor.
Sistem kerjanya adalah alat itu yaitu menyekan ID KTP.
Dan memasukkan nomor SIM pada pemrograman.
Jadi ketika ID KTP dan nomor SIM itu sesuai,
Maka alat tersebut bisa.
Bekerja sebagaimana mestinya.
Perangkat pengaman sepeda motor ini telah mengantarkan Andian, Fangki, dan Maulana.
Menjadi juara pertama Olimpiade Penelitian Siswa Indonesia tingkat SMP.
Ketiga siswa ini juga berharap perangkat buatan mereka bisa dipatenkan dan diproduksi massal.
Selain mengurangi jumlah kecelakaan akibat pengendara motor belum cukup umur.
Alat ini juga bisa mengurangi potensi pencurian sepeda motor.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.